Pulsa murah, beli sekarang hanya di Motion Pay. Udah rame kok, Mbak, beritanya di.
Berita online juga rame. Ini benar. Ini benar. Ini kalian udah tahu.
Enggak gitu maksud.
Ada apa sih? Kalian jujur aja deh.
Selamat ya, Aldebaran udah bisa balik lagi ke sini.
Lo pasti seneng banget kan sekarang?
Bibirnya lemes banget sih.
Emang lo belum tahu ya kalau Aldebaran selamat?
Udah rame kok.
Lo ngeliat berita atau gimana sih?
Aku belum lihat berita dan biasa aku ngeliat handphone aku lagi sama mama.
Aku juga gak tahu mama lagi di mana.
Ya ampun, Mbak.
Apa jangan-jangan lo emang sengaja kali ya nggak dikasih tahu?
Kecelakaan pesawat dan korban yang selamat itu.
Ini apa sih?
Handphone kamu mana?
Elsa bener-bener keterlaluan deh.
Sementara kita masih belum jelas.
Kan Bu Bos bilang jangan kasih tau Andin dulu.
Lah ini mulutnya malah bocor.
Ibu Rosa pasti marah banget ini ke Mbak Elsa.
Dan Mbak Andin.
Dia bisa marah-marah ke kita.
Karena dari tadi kan aku sama Mbak Mirna udah tutup mulut.
Nggak diangkat lagi.
Handphonenya Andin ada di kamar saya.
Mirna juga deh ya. Tolong. Iya. Mir, Pak Surya telepon. Kebetulan sekali. Kiki juga nggak aktif.
Assalamualaikum, Bu Rosa. Waalaikumsalam, Pak Surya. Maaf nih, kami di rumah betul-betul.
Nggak sabar ingin tahu kebenarannya karena kami lihat di TV breaking newsnya nggak ada wajahnya.
Al, gimana, Bu? Alhamdulillah, Pak Surya, saya sendiri sudah melihat Al. Dan Al selamat, Pak.
Alhamdulillah. Ya Allah. Kita bisa nengok Al sekarang, Bu? Ya, Bu. Maaf sekali, Bu Sarah.
Tolong sampaikan juga ke Pak Surya bahwa untuk saat ini belum bisa dijenguk.
Karena memang pihak rumah sakit masih harus menjalankan beberapa prosedur pemeriksaan. Saya.
Sendiri juga belum boleh masuk untuk melihat dari dekat karena memang itu ada prosedurnya, Bu. Jadi.
Kita tunggu aja. Kalau gitu nanti Bu Rosa boleh kabarin kami ya kapan bisa nengok Al. Pasti, Bu.
Sarah, saya pasti akan menghubungi Bu Sarah sama Pak Surya, for sure. Oh iya, saya juga malah belum.
Mau menghubungi Andin karena belum terhubung juga. Nanti saya akan segera hubungi Andin, memberitahu berita baik ini.
Bu Rosa, apa boleh kami ke rumah aja? Kami ada bagi kita, ya kami mau mendampingi Andin. Iya, Bu.
Pastikan Andin juga saat ini cukup syok mendengar berita ini. Ini berita yang cukup besar juga kan buat
Dia. Ya, sure, boleh. Boleh sekali, Bu Sarah, Pak Surya. Baik, Pak Surya, Bu Sarah, terima kasih sekali lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi.
Mana, Sa? Iya. Ah, ini dia. Nih. Udah rame kok Mbak beritanya di TV, di berita online juga rame. Ini benar.
Ini kalian udah tahu? Ini Din. Kok nggak langsung bilang sama aku? Enggak gitu maksud Mbak Andin.
Harus rumah sakit. Mbak Andin, Mbak Andin, Mbak Andin, kan? Mbak Andin, ini yang Kiki takutin, Mbak, kalau misalnya nanti Kiki kasih tahu, Mbak, kita ke kamar ya, ke kamar Mbak Andin ya. Ayo, Bawa ke kamar, bawa ke kamar.
Ngapain lo? Duduk, duduk lo. Duduk, duduk lo, duduk lo, duduk lo. Apa sih? Apa sih? Mulut lo bisa nggak sih? Nggak nyerocos begitu? Hah? Lemes banget mulut lo.
Gue lakban lama-lama lo. Diem di sini lo ya.
hai pak mer
Tinggal panggil kita. Mau sehat mau sakit, kalau keadaan kayak gini kenapa?

Minta maaf ya. Kenapa kita nggak mau ngasih tahu kan?
Juga diperintahin begini untuk.
Untuk kebaikan lo juga diperintahin sama bu bos.
Ibu itu mau memastikan dulu.
Ini bener atau enggak.
Kalau Mas Al itu salah satu korban yang selamat.
Nanti kalau emang.
Terus udah keburu ngabarin Mbak Andin.
Lu juga masih belum fit.
Kenapa kita nggak mau ngasih tahu?
Udah pengen buru buru ke rumah sakit.
Nanti takut kenapa napa di sana gimana?
Berita ini beneran atau bukan?
Itu beritanya asli kok, Mbak.
Waktu itu Mbak Andin inget nggak?
Pas hpnya mbak andin ketinggalan di ruang makan.
Nah, ibu ditelepon langsung.
Sama maskapainya.
Maskapainya telepon ke HP-nya Mbak Andin.
Makanya ibu yang ngangkat waktu itu.
Aku mau telepon mama. Handphone Kiki lagi di charger. Ya, handphone kamu mana? Bentar ya, gue bukain dulu passwordnya. Pas banget.
Kedatangan gue. Jadi gue bisa ngeliat kehebohan ini. Untung.
Akan lebih dramatis kalau ada adegan nangis.
Dan Mbak Andin nekat mau ke sana.
Waduh, Mirna melototin gue lagi.
Tinggal pencet aja nomor.
Teleponnya Bu Bos sudah ada itu.
Ki, tolong jagain Andi bentar ya.
Apa sih, apa sih, mau ke mana lo?
Enggak. Ngapain lo pakai senyum-senyum segala ngeliatin Andin?
Bahagia lo ngeliat Andin hampir mau pingsan kayak tadi.
Hah? Seneng lo?
Jangan kabur lo.
Jangan kabur lo.
Lu sengaja kan?
Lu sengaja kan?
Hah? Lo sengaja kan?
Kamu tuh stres kali ya?
Saya jawab jujur kok disalahin?
Ngatain gue yang stres, lo yang stres.
Gue udah tahu isi otak.
Sampai jumpa.